Gue gak bisa lama-lama di sini, Mas.
Gue tetap masuk atau enggak ya?
Siapa itu ya? Ah, Wulan ceroboh.
Sedang apa kau malam-malam ke sini, ha?
Saya mau jenguk Roman, Tante.
Tapi saya boleh kan Tante jenguk Roman?
Saya mau lihat Roman, Tante, sebentar aja.
Boleh kan, Tan?
Tak mungkin tante bilang tak boleh pada kau.
Tak apa, Wulan.
Kau lihatlah Roman di dalam.
Tapi Oman masih belum sadar loh.
Gak apa-apa, Tante.
Kalau saya jenguk Roman.
Terutama sama Om.
Kau tenang saja, Nak.
Mulut tante ini akan terkunci untuk kau.
apakah ini kehidupan kalian
Selamat ya untuk satu bulanan jadian kita.
Lo tau gak?
Buat ngerayain satu bulanan kita.
Jadi lo gak mau bangun?
Jadi lo gak mau ngerayain satu bulanan jadian kita, Man?
Lo jahat, Man.
Lo selalu aja bikin gue nangis.
Tapi hari ini lo paling jahat tau gak?
Lo tiup air mata gue supaya cepet kering.
Apa pun yang terjadi setelah ini.
Kalau lo lihat gue ngehindar dari lo.
Lo harus ingat baik-baik.
Kalau selama ini.

Pulang.
Lambang kebangsaan dulu ya.
tapi sebelum gue pulang
Bangun, Mas.
Pulang.
Aku juga sayang kamu.
Roman Herba.
Loh, mamanya.
Terus siapa yang jagain Roman?
Kok dia balik lagi?